Yang namanya puasa itu memang, memang, memang berat.
Tapi di balik semua itu terdapat keberkahan yang sangat besar.
Pahala yang sangat besar.
Antum mau kan dapat pahala?
Om tadi buka puasa pakai bambu ya?
Tumben lempeng tuh omongan.
Antum kelewatan ya.
Ana bicara baik-baik sama antum, antum malah ngeledek ana.
Budak leutik.
Tong, apa bener nih rumahnya Ustadz Hamid?
Iya bang, bener.
Bisa nggak kita ketemu sama Ustadz Hamid?
Ini Tommy. Kami dari.
Kami dari Pesantren Anur.
Oh, pesantren Anur.
Tapi Bang, abahnya lagi keluar kota.
Ada undangan pesantren kilat.
Terus pulangnya kapan?
Abang mau nunggu, nggak apa-apa.
Abang nginep aja di rumah saya, Bang.
Perut gue kenyang bener.
Gua ke kanan mentok.
Ke kiri lebih mentok, Pi.
Lo gulung aja tuh perut.
Kagak ngoceh-ngoceh terus.
Mending kita cari musola aja yuk.
Kita istirahat di sana.
Ntar aja lah ke musolanya.
Lu sih makanan apa aja dihabek juga.
Es kelapa lu habek juga.
Makan itu kagak boleh berlebihan.
Kan jadi begitu tuh.
Istirahat juga ah.
Udah ada kabar belum dari Bang Ovi sama Bang Apoy?
Mudah-mudahan mereka baik-baik aja ya.
Amin.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Teteh lagi ngomongin abang-abang yang dikasih amanah dari Umi ya?
Kita tadi lagi ngebahas enaknya besok masak apa ya.
Neneng mah teh.
Neneng teh sholat.
Minta perlindungan sama Allah.
Supaya Bang Apoy teh dikasih perlindungan teh.
Neneng mah kalau nggak ada Bang Apoy teh nggak semangat.
Neneng mah udah.
neneng mah udah
Pokoknya mah teh.
Kamu jangan pernah bergantung pada sesama manusia.
Ya.
Bergantunglah hanya pada Allah.
Iya Teh, insya Allah.
Eh, bocah ngapa ya?
Orang lagi tidur lu pada berisik aja lu.
Gangguin orang tidur aja.
Gue juga kaget sama.
Bablas dah.
Kenapa bablas di sini jadinya?
Lu kan juga kan tadi merem kan?
Iya sih, Po.
Udah yuk ah, musola.
Lo mau ngapain ke musola?
Mau ngelanjutin tidur lo?
Bawel banget sih.

Yang lembut, yang sabar, ya.
Antum tidak perlu ingetin ana terus.
Ingatan ana jauh lebih tajam daripada antum.
Yang ustadz siapa sih?
Udah Ustadz Faruk.
Ini sudah waktunya sahur.
Kalian ganggu aja sih.
Ya antum benar-benar ya.
Kalau antum kagak mau bangun.
Sabar dan lembut.
Sahur bersama akan semakin berkah.
Alhamdulillah, anak yang baik.
Ana beritahu sama antum.
Yang namanya puasa itu memang, memang, memang berat.
Tapi di balik semua itu terdapat keberkahan yang sangat besar.
Pahala yang sangat besar.
Antum mau kan dapat pahala?
Om tadi buka puasa pakai bambu ya?
Antum kelewatan ya.
Ana bicara baik-baik sama antum, antum malah ngeledek ana.
Kesel ini anak.
Jangan emosi, sabar dan lembut.
Taruh makanannya di situ.
Rimba anak yang baik.
Anak yang cakep, gas ah.
Anak yang bijaksana.
Anak yang penurut, berbakti sama orang tua.
Ana sebagai senior.
Orang yang sangat peduli sama semua santri yang ada di sini.
Ana tidak mau.
Santri pun yang lemas karena tidak sahur.
Ana bela-belain untuk santri macam antum.
Ana bawain makanannya ke sini.
Karena antum tidak mau makan ke ruang makan untuk sahur bersama.
Antum makan ya.
Wahai anak muda.
Berbakti sama orang tua.
Rancak kalau begini.
Sambat apaan tuh orang?
Ma.
Nih, tapi jangan sembarangan masukin orang nggak dikenal.
Kalau misalnya kita-kita penjahat gimana?
Hah? Bisa diculik lu.
Kemarin Ustadz Beli nelpon ke rumah.
Katanya abang-abang ini mau datang.
Ciri-cirinya aja sama kayak Bang Tommy dan Bang Faang.
Lu kenal Ustadz Beling?
Terus tahu nomor teleponnya?
Udah tenang aja Tom. Kita langsung tanya aja nanti ke Ustadz Hamid.
Ya udahlah, saya.